Tarian Nusantara melukis keindahan bumi pertiwi.
Gerak jari jemari nan gemulai.
Derap langkah yang berirama.
Menjadi perpaduan harmonisasi seni dan tradisi.
Inilah warna warni budaya yang diwariskan dari generasi ke generasi.
Ayo, lestarikan kekayaan tari Nusantara.